Ya, tadi kita sudah melihat ke-20 rider sudah berangkat dari depan istana menuju ke Bundaran HI.
Tepatnya dari Jalan Medan Merdeka Utara menuju ke Bundaran Hotel Indonesia.
Mengenai keamanan, memang sudah disiapkan ada 500 personel pengamanan.
Yang akan mengamankan parade dari depan istana menuju ke Bundaran HI.
Personel ini diterjunkan mengingat memang parade ini berisi para pembalap kelas dunia.
Yang akan berlaga pada ajang internasional.
Jadi kehadiran pada para pembalap MotoGP di Jakarta sebelum berlomba di Mandalika ini.
Sebagai bentuk apresiasi atas kerja keras pemerintah Indonesia.
Dalam mempersiapkan MotoGP di Indonesia.
Dari 20 pembalap yang hadir, ini terdiri dari 16 pembalap MotoGP.
Dua pembalap Moto2, satu pembalap Moto3, dan satu pembalap dari IATC.
Dan tadi memang sebelum mulai parade, para pembalap ini disuguhkan camilan.
Berupa penganan tradisional.
Jadi dari kue-kuean, wedang jahe, teh, kue, dan juga rebus-rebusan.
Sebelum mereka melakukan perjalanan.
Tadi juga bisa dilihat bahwa memang jamuan dilakukan secara berdiri.
Karena para pembalap ini menggunakan racing suit.
Yaitu pakaian balap mereka yang akan digunakan nanti sehingga.
Lebih nyaman dilakukan berdiri dibandingkan dengan duduk.
Jadi para pembalap yang hadir bersama dengan motor balap mereka.
Yang akan digunakan untuk berlomba pada gelaran MotoGP Mandalika nanti.
Presiden Jokowi tidak ikut dalam parade.
Melainkan hanya melepaskan saja di depan istana.
Parade hari ini juga akan menandai mulainya gelaran MotoGP Seri 2.
Dari Jakarta hari ini rencananya pada Kamis esok.
Dorna Sports akan menggelar jumpa pers jelang balapan di sirkuit Mandalika.
Dan akan ada 5 pembalap yang akan dihadirkan dalam jumpa pers esok.
Di sini juga terlihat antusiasme dari warga yang akan melihat.
Bagaimana parade ini berlangsung dari depan Istana Merdeka menuju ke Bundaran Hotel Indonesia.
Memang demi keamanan, personil pengamanan diturunkan.
Lebih dari 500 personel untuk menjaga jalannya parade ini yang dilakukan.
Dari depan Istana Merdeka menuju ke Bundaran HI.
Memang rencananya penutupan jalur juga dilakukan selama 1 jam.
dari pukul sepuluh hingga pukul sebelas

11.
ketika berlalu panjang kota madalika akan terbuka
dan akan ada perubahan dan perubahan berikutnya
Ada sejumlah ruas jalan yang ditutup saat parade.
Jadi ruas jalan yang ditutup merupakan rute kawasan Istana Merdeka Jakarta.
Kawasan Medan Merdeka hingga menuju Hotel Kempinski di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Penutupan mulai dilakukan pukul 10 sampai dengan pukul 11 waktu Indonesia.
ketika berlalu panjang kota madalika akan terbuka
Tadi terlihat Presiden Jokowi cukup lama.
ketika berlalu panjang kota madalika akan dicari unik

Diterjunkan untuk mengamankan ini mengingat memang parade berisi para pembalap.
Kelas dunia yang akan berlaga di ajang.
Jadi melihat bagaimana pentingnya pengamanan yang dilakukan.
Sehingga memang pengamanan harus lebih ketat.
Walaupun di sini bisa terlihat masyarakat bisa menonton begitu.
Di lokasi untuk menyapa dan juga melihat para riders.
Yang akan bertanding di MotoGP Mandalika akhir pekan ini?
Gabriel Rodrigo, Enea Bastianini, Andrea Dovizioso, Pol Espargaro, Jack Miller, Fabio Darryn Binder, dan masih banyak lagi.